Menghadapi arus mudik Lebaran, Menteri Perhubungan bersama dengan Menteri Kesehatan.
Minggu siang memeriksa kesiapan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Usai memeriksa pesawat, pemerintah menyatakan semua armada maskapai penerbangan layak untuk terbang.
Didampingi langsung para stakeholder di Bandara Suta.
Menteri Perhubungan langsung melakukan rem cek ke salah satu pesawat yang terparkir di Apron Terminal 1 Bandara Soetta.
Menurut Menteri Perhubungan, rem cek dilaksanakan secara acak dan berlaku untuk semua unit armada penerbangan.
Sementara menurut Menteri Kesehatan Nila Muluk,
Pemerintah telah melakukan pemeriksaan kesehatan kepada para pilot dan pramugari.
Sudah seluruh pesawat sudah kita lakukan rem cek dan alhamdulillah apa yang kami lihat, semua pesawat ready untuk berjalan. Ya. Namun demikian kami tetap menghimbau kepada maskapai, kepada operator bandara untuk melakukan kegiatan secara konservatif.
Apa yang dilakukan konservatif itu?
Segala SOP yang ditetapkan oleh otoritas bandara seyogyanya dilaksanakan dengan baik.
Kita pernah mendengar dulu ada yang dengan pemakaian narkoba.
Jadi memang narkoba ini kita cek.
Random, Pak. Jadi tidak memang selalu, tapi secara random. Saya kira ini jauh lebih baik. Jadi mereka akan selalu harus.

Tahu bahwa mereka suatu hari akan bisa terkena cek di random ini secara acak.